Terluka terkena golok pada saat memburu ayam hutan, Pak.
Benar kan, Pak? Tidak salah lagi, pasti dia orangnya.
Rorosati, mulai detik ini kamu tidak boleh lagi mendekati Jakalanang.
Dia itu siluman buaya, bukan manusia.
Kang, Kang.
Akang tidak suka dengan Jaka Lanang, sebaiknya Akang jangan mengada-ngada, Kang.
Aku sudah dewasa, Kang. Aku bukan anak-anak lagi.
Lagi pula, mana mungkin ada siluman sebaik Kang Jakalanang? Tidak ada, Kang.
Hari nampaknya sudah semakin malam.
Kalau gitu, aku permisi dulu.
Besok aku kembali lagi.
Iya, Kang. Terima kasih banyak sekali lagi sapu tangannya.
Anak baru ini pelajaran.
jangan lupa like share dan subscribe channel ini untuk dapat info terbaru dari kami
Lebih hebat.
yang terbaik sekali
Kita tidak bisa menghadapi.
Kita harus mencari jalan lainnya.
Aku pasti akan mengalahkanmu.
Jakalanang, aku akan membalas semua perbuatan.
Aku akan membuatmu.
aku sudah tidakut
Aku ingin meminta maaf.
Sebagai permohonan maaf dariku.
Aku ingin mentraktir kamu minum-minum.
Aku harap kamu mau menerimanya.
Baiklah, terima kasih.
Akhirnya, jebakanku berhasil.
Dengan begini, Jaka Lanang akan mudah dikalahkan.
Gawat, ada buaya.
Lebih baik kita tinggalkan tempat ini.
Apa mungkin buaya itu jelmaan Jakalanang?
Tidak mungkin, Kang.
Itu buaya beneran.
Kang Jaka dari mana saja?
Dari tadi aku sudah mencari Akang.
Saya habis dari dalam hutan.
Habis berburu ayam.
Terkena sabetan golok.
Nggak sengaja tadi di dalam hutan saat berburu.
Aku obati ya, Kang ya.
Tidak mungkin, Pak.
Seekor buaya ada di tengah hutan.
Buaya itu pasti jelmaan Jakalanang, Pak.
Sudah lama sekali Bapak tidak mendengar tentang siluman buaya.
Apa mungkin Jaka Lanang putra dari Jaka Bening?
Bisa saja, Pak.
Jaka Bening sengaja mengirim anaknya untuk mengawasi kita.
Dan mungkin saja dia masih dendam dengan Bapak.
Jika memang benar, berarti doa Bapak terkabul.
Sudah lama sekali Bapak ingin membalas dendam atas perbuatan Jaka Bening terhadap Ki Ageng.
Kali ini aku tidak akan melepaskanmu, Jaka Bening.
Dari mana saja kamu, Larasati? Aku dari
Di kebun teh, Pak.
Di kebun. Tadi aku bertemu dengan Jaka Lanang, Pak.
Pas tadi aku bertemu dengan dia,
Sedang terluka. Jadi aku harus membantu mengobati.
Dia, Pak. Terluka? Terluka kenapa? Terluka terkena golok pada saat memburu ayam hutan, Pak.
Benar kan, Pak? Tidak salah lagi, pasti dia orangnya. Rorosati, mulai detik ini kamu tidak boleh lagi
Mendekati Jakalanang. Dia itu siluman buaya, bukan manusia. Siluman, Kang. Kang, kalau Akang tidak suka dengan
Jaka Lanang, sebaiknya Akang jangan mengada-ngada, Kang. Aku sudah dewasa, Kang. Aku bukan anak-anak lagi.
Lagi pula, mana mungkin ada siluman sebaik Kang Jakalanang? Tidak ada, Kang. Bagaimana, Pak? Apa yang
Kita tidak boleh gegabah. Bapak akan temui Jaka Lanang besok.
Permisi Tuan, bisa saya bertemu dengan Lorosati? Bisa. Tapi Bapak ingin bicara dengan kamu dulu.
Ada apa, Tuan? Sebenarnya dari mana asalmu dan siapa nama orang tuamu?
Saya berasal dari desa Jatijajar, Tuan, di tepian Sungai Halimun. Ibu saya bernama Pratiwi, dan bapak saya bernama...
jakabening iya tuhan apa tuhan kenal dengan bapak saya
Jaka Bening.
Iya, Tuan. Apa Tuan kenal dengan bapak saya? Ternyata dugaanku benar. Akhirnya, aku menemukanmu, Jaka Bening.

Oh iya, sebentar. Bapak akan panggilkan Lorosati.
Larasati, kamu temui Jakalana. Buat dia betah di rumah. Ingat, jangan biarkan dia pergi sebelum Bapak kembali.
Memangnya Bapak mau ke mana?